Komisi Pemilihan Umum Daerah Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Mensosialisasikan Pilgub Jateng dan tata cara mencoblos.
Kepada para penyandang disabilitas di Aula KPUD Kendal Sabtu siang.
Nah, ini setiap tempat pemungutan suara nantinya.
Akan menyediakan template atau alat bantu surat suara.
Dari sekitar 50 orang penyandang disabilitas.
Yang berada di Kabupaten Kendal.
Tidak semuanya pernah mengikuti pemilu.
Hal ini dikarenakan tidak ada yang mendampingi mereka.
Dalam pelaksanaan pencoblosan.
Sehingga mereka akhirnya memilih golput.
Jika sebelumnya penyandang disabilitas
Diharuskan membubuhkan tanda tangan dan cap jempol.
Kini mereka tidak harus membubuhkan tanda tangan.
Melainkan bisa menggunakan cap jempol saja.
Dalam sosialisasi ini, peserta sosialisasi.
Mengaku tidak menemukan kesulitan.
Buat
Sudah pernah mengikuti coblosan tahun lalu.
Sudah, tapi belum pernah.
Pamflet ini belum pernah.
Saya nggak bisa bahasa Braille.
Oh, hanya menghafalkan kanan kiri calon saja ya?
Fasilitasi untuk teman-teman khusus yang tunanetra.
Karena ada perlakuan khusus bagi mereka.
Yang tidak bisa melihat.
Karena di TPS itu kita sediakan template.
Template itu alat bantu untuk tunanetra.
Dengan huruf braille untuk mengenali.
Jadi pasangan calonnya itu siapa aja.
Kemudian bisa ada kolom yang terbuka.
Yang mereka bisa tandai.
Bahwa mungkin sebelah kanan atau sebelah kiri.
Itu siapa gitu.